Eka mau pergi dulu.
Mama tahu kamu masih marah dan kecewa sama mama.
Tapi mama gak mau hal itu membuat hubungan kamu dan mama jadi jauh.
Karena walau bagaimanapun kan.
Kamu dan Meka sama-sama anak mama.
Ma, dari tadi aku ngeliat Meka, Ma.
Mulai tadi malam.
Meka tinggal bersama papanya.
Karena memang mama sengaja mengatur itu semua.
Supaya mereka bisa dekat dengan papanya.
Dan jujur aja memang mama belum bisa membiarkan kalian tinggal bersama.
Karena kalian berdua belum melupakan perasaan kalian kan?
Mama bawa Meka ke rumah papanya.
Mama kenapa tega banget sih, Ma?
Dengan mama bawa Meka ke sana,
Itu sama aja Mama buat semua orang di sana menderita, Ma.
Memang sengaja.
Kenapa wanita yang aku cintai?
Harus menjadi adikku sendiri.
Ya ampun, Bimo.
Kamu tuh ngapain sih nyakitin diri sendiri?
Ma, udah ma, gak usah ma.
Sebentar kalau gitu Mama ambilin obat ya.
Kamu sarapan dulu ya sebelum pergi.
Tapi Pak, mereka lagi buru-buru.
Tolong kamu buatin bekal ya buat Non Meka.
Kamu pagi-pagi begini udah mau pergi?
Emang ada kuliah kamu?
Enggak, mereka nggak ada jadwal kuliah pagi.
Meka ada jadwal kerja di kafe.
Sayang, mulai hari ini kamu gak usah kerja lagi.
Karena semua kebutuhan kamu biar papa yang nanggung.
Makasih, Pak, tapi.
Meka lebih suka mandiri.
Kamu kalau mandiri mendingan magang aja di kantor papa.
Anggap aja itu sebagai batu loncatan.
Buat bisa meniti karir kamu nanti.
Tapi mereka lebih suka untuk ngejalanin hidup mereka seperti sebelumnya, Pa.
Ya udah deh.
Kalau emang itu buat kamu nyaman ya apa-apa.
Pasti sekarang papa lebih cinta sama anak kandungnya.
Dibandingin aku yang.

Yuk, sarapan di sini.
Kamu temenin Meka ya.
Papa mau langsung berangkat kerja.
Dina, kita sarapan bareng yuk.
Kamu sarapan sendiri aja.
Aku belum lapar.
Nona di rumah ini kan Non Dina.
Meka mau pergi dulu.
Ya Allah, kenapa aku sedih banget ngeliat Tante Ayu bersikap kayak gitu sama aku.
Rasanya seperti dicuekin ibu sendiri.
Mudah-mudahan kemarin Tante Ayu gak berlarut-larut.
Karena aku sangat menyayangi Tante Ayu.
Aku tahu benar sifat Bimo.
Dia memang anak yang keras.
Aku gak bisa menghadapi Bimo dengan keras juga.
Karena akan bikin Bimo semakin menjauh dari aku.
Bimo, kenapa kamu harus datang ke sini sih?
Susah payah aku berusaha ngelupain kamu.
Tapi kalau kamu terus muncul di hadapan aku, Bimo.
Sulit buat aku lupa.
Kamu ngapain ke sini?
Aku cuma pengen pastiin keadaan kamu baik.
Aja.
Tangan kamu kenapa?
Apa?
Cuma luka kecil.
Keadaan aku baik-baik aja.
Udah tau kan?
Ini mendingan kamu pergi ya.
Aku masih ada kerjaan soalnya.
Lu kayaknya kangen banget, Bim, sama Meka.
Lu sampai rela pagi-pagi datang ke sini.
Di saat aku merasakan jatuh cinta untuk pertama kalinya.
Kamu ternyata adalah kakakku, Bimo.
Ini sungguh begitu menyakitkan buat aku.
Kamu siap, Ana, untuk didonorkan ginjal kamu?
Jangankan satu, Dok. Dua-duanya saja boleh kok.
Bapak, Ibu, dalam mendonorkan organ tubuh,
Ada prosedur yang pemeriksaan yang harus dilakukan terlebih dahulu.
Ana tuh nggak pernah nuntut apa-apa, Ma. Ana cuma pengen hidup normal. Seperti anak-anak yang lain. Tapi itu yang nggak pernah Ana dapetin, Ma.
Kamu memang berbeda.
Kamu dilahirkan untuk membantu Tika, untuk ketemu Tika.
Mbak.
Ketika jangan mendekat.
Kalau Kak Tika mendekat, aku akan loncat.
Ana, jangan, Ana.
Aku ke sini buat nyelamatin kamu.
Buat apa, Kak?
Bukannya hidup Ana udah nggak ada gunanya lagi.
Kamu ada gunanya.
Kamu guna buat aku, buat Mama, buat Papa, buat semuanya.
Aku nggak mau kalau kamu mati, aku nggak mau.
Ana turun, Ana.
Aku tuh udah mati, Kak.
Sebenarnya aku tuh nggak pernah lahir.
Karena aku dilahirin cuma untuk nyelamatin hidup Kak Tika.
Jadi buat apa aku hidup, Kak?
Biarin aku mati.
Biar semuanya bisa ngambil seluruh organ tubuhku sekaligus.
Kartika bangun, Kak.
Kondisi Tika semakin buruk, Pak.
Seburuk apa, dok? Tolong lakukan sesuatu, dok.
Sepertinya ginjalnya sudah tidak berfungsi lagi dengan baik.
Tolong dok, lakukan apa saja untuk selamatkan anak saya.
Tika butuh donor ginjal.
Baik, dok. Itu bisa saya lakukan. Saya bisa usahakan itu, dok.
Tapi kapan operasinya bisa dilakukan?
Kalau bisa secepatnya, Bu.
Baik. Saya akan bawa Anda kemari, Dok.
Aku nggak mau donorin apa-apa lagi. Anak-anak.
Tika nggak boleh meninggal.
Tika nggak akan meninggal. Tika nggak akan pergi ke mana-mana.
Tika akan sembuh.
Kenapa Ana nggak pernah ngerti penderitaan kakaknya?
Sekarang dia pergi.
Padahal dia tahu cuma dia yang bisa menolong Tika.
Ya mungkin Hana itu ngerasa tertekan, Ma.
Makanya dia coba bunuh diri di jembatan.
Jangan mau kena tipu daya dia.
Itu cuma akal-akalan dia aja.
Supaya dikasihani orang.
Supaya dia bisa menolak jadi donor organ tubuhnya Tika.
Aku ini tahu, Pak. Dia tuh anakku.
Aku nggak tahu harus pergi ke mana.
Mungkin aku nggak akan punya.
Dan aku juga nggak akan punya tempat buat tidur.
Tapi ini lebih baik.
Lebih baik daripada aku di rumah.
Di sini aku bisa menentukan hidupku sendiri.
aku bisa menentukan hidupku sendiri
aku bisa menentukan hidupku sendiri
Tika.

lebih baik daripada aku di rumah
Mama sedang mengusahakan donor ginjal buat kamu.
Tahan sebentar ya, Nak.
Kamu harus hidup, Nak.
Kamu harus selamat.
Seperti dulu, Wina.
Mama nggak bisa kehilangan kamu. Kamu nggak boleh pergi, nak.
Enggak. Mama cuma.
Mama jangan sedih.
Tika baik-baik aja kok, Ma.
Tika nggak mau lihat mama kalau mama sedih.
Tika juga sedih, Ma.
Bahkan kalau Tika mesti pergi sekarang, Mama sama Papa jangan sedih ya.
Tika, kamu gak boleh mati, Tika. Enggak, kamu harus hidup buat mama ya.
Kamu harus hidup buat Mama. Kamu nggak boleh.
Buta lu ya? Nyebrang nggak pakai mata. Mau mampus lu?

Kritis. Lepasin, Ana.
Mau ikut. Lepasin nggak?
Mau langsung dibawa ke rumah sakit atau gimana?
Kamu memang udah bikin semua orang panik.
Mama benci sama kamu.
Karena kamu emang udah gak patut disayang lagi.
Sekarang Mama nggak akan peduli sama kamu.
Mama akan lakukan apa saja untuk Sumontika.
Yang penting kan sekarang Ana mau datang kemari.
Sekarang itu yang penting kita pikirkan langkah terbaik buat Tika.
Mama nggak percaya kalau dia datang ke sini atas kesadaran sendiri.
Pasti karena dipaksa Joni.
Iya kan, Joni?
Setelah operasi ini berhasil, Mama akan kurung kamu di kamar.
Kalau perlu Mama pasung.
Supaya kamu selalu ada bila diperlukan.
Rupanya Tuhan sudah menunjukkan jalan lain.
Bagi kami, Dok.
Ana sudah bersedia mendonorkan ginjalnya untuk Tika.
Kamu siap, Ana, untuk didonorkan ginjal kamu?
Jangankan satu, Dok.
Dua-duanya saja boleh kok.
Dalam mendonorkan organ tubuh,
Ada prosedur yang pemeriksaan yang harus dilakukan terlebih dahulu.
Organ tubuh Ana dan Tika sudah pasti cocok kok.
Jadi nggak usah diperiksa-periksa lagi.
Mudah-mudahan seperti itu.
Kita lihat saja nanti hasil pemeriksaannya ya.
Ya, terserah dokter saja.
Tolong cepet, Dok, ya.
Ana, kamu jangan menunduk seperti itu.